Gimana, kamu udah dapat kabar?
Tentang si montir itu.
Iya, sudah, Pak.
Terus juga kamu udah datang ke kantor polisi lagi kan?
Untuk menunggu si montir itu.
Saya minta maaf kalau saya berubah pikiran dan.
Menyuruh kamu untuk datang lagi ke kantor polisi?
Iya Pak, tidak apa-apa.
Aku gak pengen makan.
Aku mau ke rumah sakit ya.
Kalau kamu gak habisin makanannya.
Kamu kan masih minum obat.
Terus nanti gimana kalau perutnya kosong?
aku mau makan
Di rumah sakit.
Ini suster kasih tahu aku kalau.
Ada yang ngaji di dalam kamarnya Catherine.
Katanya orang yang sering jenguk Catherine.
Ini dia ngirim suaranya nih.
Coba dengerin ya.
Oh, ini masih Randy nggak?
Semoga dengan kehadiran Randy.
Bangun dari tidur panjangnya.
Dan ketika Catherine nanti pulih dan.
Sadar. Catherine juga tahu.
Randy ada di sana.
Hebat ya Randy ya.
Dia menunjukkan kualitasnya justru pada saat Catherine gak berdaya.
Mau jalan sekarang?
Terlalu banyak khayalan yang saya inginkan bersama kamu, Kate.
Kamu tau kaget.
Kamu dan anak kita ini adalah jawaban dari doa saya.
Kamu selalu mendoakan aku.
Dan terima kasih juga kamu.
Sudah membawa anak kita ke dalam doa kamu. Hatiku ini hanya
Mas, aku selalu berharap.
Kita akan bersama-samanya.
Harapan itu adalah doa.
Dengan kita mengingat Allah.
Mengingat pasangan kita dan anak kita.
Kita harus banyak bersyukur sih.
Karena banyak banget.
Cara kita untuk bersyukur kepada Allah.
Sini Papa gendong ya.
Dengan es lagi.
Cantik banget sih.
Aku tuh makin yakin.
Kamu yang akan bawa aku ke surga.
Jangan lupa ya.
Waktu kita ke toko buku.
Dan kita iseng cari nama buat bayi kita.
Dan kita mengumumkan nama Lubna.
Karena kita udah baca dan tahu tentang kisahnya.
Kisah tentang wanita tangguh.
Dan sangat pintar.
Dalam peradaban Islam.
Dan kamu setelah membaca itu selalu.
Selalu mengagumi kisahnya.
Takdir yang memisahkan kita, Kat.
Tapi kamu perlu tahu.
Saya selalu mendoakan agar kita bisa bersama.
allah di mendukung
Allah belum mengabulkannya.
Sampai akhirnya kamu mendapatkan musibah seperti
Kamu harus kuat.
Mama jadi khawatir deh.
Jangan-jangan kecelakaan ini.
Terus dia bilang kalau dia sempat denger.
Kamu udah tahu ini kan?
Aku malah baru dengar, mah.
Kita jangan ambil asumsi dulu. Kita.
Kita tunggu dulu.
Seperti apa laporan dari pihak kepolisian.
Ya mudah mudahan sih mobilnya nggak kenapa napa.
Nggak ada hubungannya ke situ ma.
Kalau sampai nggak ada apa-apa sama kendaraannya.
Itu kan berarti papa yang salah.
Panik sampai tabrakan.
Itu artinya kan papa yang bikin mereka semua celaka, no.
Pokoknya gini mah.
Kita tunggu aja dulu.
Seperti apa hasil.
Pengecekan dari pihak kepolisian.
Dari situ baru kita.
Lihat harus dilakukan.
Tindakan selanjutnya seperti apa.
Yang penting sekarang.
Mudah-mudahan harapan kita ya.
Semua bisa dijelaskan dengan akal sehat lah.
Mudah-mudahan ya, No.
Tapi kalau memang itu yang terjadi.
Harusnya Elsa juga nggak boleh marah sama Andin.
Kalau Andin itu dianggap lalai.
Atau nggak melindungi.
Gue harus telepon Ricky sekarang.
Gue mau ketemu sama lo sekarang.
Di tempat yang gue udah tentuin.
Jadi jangan pernah datang ke rumah Nino lagi.
Keren banget sih, Sa.
Udah ngajak ketemuan aja.
Gimana kalau malam ini kita party, Sa?
Buat ngerayain lo keluar dari penjara.
Bukan buat clubbing.
Seru juga kalau dia begini.
Tapi Elsa kenapa bisa ngajak ketemuan ya?
Hubungannya dia sama Nino.
Kok kamu bisa ada di sini?
Kamu sama mama ngapain ke sini?
Ya, aku dapat telepon dari pihak kepolisian sini.
Disuruh datang terkait soal mobil kemarin yang kecelakaan.
Mama gimana keadaannya? Mama baik-baik aja?
Duduk dong.
Mama berusaha ikhlas.
Ya, kalau bisa ngurangin kesedihan kan nanti jalannya papa sama Keisha lebih lancar di sana.
Ini juga Elsa nggak bisa ikut, mungkin dia masih trauma kalau harus datang ke sini. Oh iya, sama.

Selamat siang, Pak, Bu.
Jadi gimana, Pak? Ada perkembangan apa?
Dari kepolisian sudah melakukan penyelidikan mengenai kasus kecelakaan yang menimpa keluarga Pak Nino.
Dan dalam penyelidikan kami menemukan bahwa mobil Pak Nino remnya blong.
Remblong, Pak.
Sepengetahuan saya mobil saya nggak kenapa-napa.
Karena selalu melakukan perawatan berkala yang rutin, Pak.
Mengenai rem yang karena sesuatu ataupun ada sabotase itu masih kami selidiki.
Yang pasti mobil itu kecelakaan karena remnya blong.
Dan pihak sopir tidak bisa mengendalikan keadaan.
Berarti almarhum yang bilang benar.
Dia pernah bilang sama aku kalau remnya blong.
Tapi waktu itu kita juga sempat berhenti sih.
Karena macet dan sempat ngerem.
Hingga saat ini kami masih melakukan penyelidikan.
Dan untuk update hingga saat ini sesuai yang saya omongkan tadi.
Kamu mau pergi?
Nino sama Mama Chandra lagi ke kantor polisi.
Katanya polisi lagi ada berita masalah kecelakaan yang terjadi.
Terus kamu sendiri mau ke mana?
Enggak.
aku mau ke rumah
Mana.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Mama Chandra sama Nino juga.
Aku pun juga belum ganti baju nih.
Tadi kan mau pergi nggak jadi.
Gue jadi gak bisa ketemu Ricky.
Gue harus kabarin Ricky biar dia nggak ganggu gue lagi.
Masuk aja, aku bikinin minum.
Sebenarnya aku udah gak kaget lagi sih.
Karena aku merasa aku pernah mendengar kalau misalnya Pak Chandra memang bilang remnya blong.
Cuma aku datang ke sini ingin memastikan.
Makanya aku bawa orang.
Tapi ternyata aku nggak tahu memang tidak boleh dicek dengan orang lain.
Memang harus dari orang polisi tersebut kan.
Tapi orang polisi tersebut bilang memang remnya blong.
Kamu bawa orang.
Kenapa ngelakuin ini sendirian sih?
Aku ngelakuin ini untuk nama baik aku kok.
Karena aku gak mau dituduh sama Elsa.
Ya, tapi kan ada.
Mah, aku pulang dulu ya.
Kasihan anak-anak ditinggal.
Kasih ke Elsa.
Siapa itu? Temen kamu?
Gue sengaja ganti namanya jadi Mickey Mouse, biar aman dan gak ditanya-tanya lagi.
Ini teman model aku yang dulu, Ma. Dari kemarin aku chattingan sama dia. Aku angkat sebentar ya. Bentar ya, Ma.
Dari kepolisian sudah melakukan penyelidikan mengenai kasus kecelakaan yang menimpa keluarga.
Pak Nino. Dan dalam penyelidikan kami menemukan bahwa mobil Pak Nino remnya
Blong. Apa yang dikatakan polisi sama seperti apa yang dikatakan Fajar. Ternyata remnya blong.
Tapi ngeri juga ya. Kalau ternyata remblong itu karena sabotase. Berarti ada orang yang
Mensabotase adalah orang yang gak suka sama Nino. Apa saking gak sukanya dia mau bikin
Nino celaka. Dan dia nggak tahu kalau ternyata malah Mas Nino yang selamat. Tapi ada banyak orang lain.
Yang jadi korbannya. Siapa ya kira-kira orangnya? Pasti musuh besar Nino ini. Sampai nekat seperti
Oh, Pa, Papa, Papa ngerem, Pa. Aduh.
Remnya nggak berfungsi. Ya Allah.
Teganya Elsa sampai nuduh aku begitu. Dibilang aku nggak bisa jaga anaknya.
Udah tau Keisha juga keponakan aku. Aku pasti akan jaga.
Aku harus bisa buktiin ke Elsa kalau aku benar-benar sudah menjaga Keisha dengan baik.
Tapi sekarang aku jenguk Catherine dulu deh. Kemarin belum sempat jenguk. Lebih baik aku ke sana dulu. Pak.
Nanti kita ke rumah sakit sejahtera ya.
Ya, baik, Bu.

Itu aja lah, Rick. Nanti yang ada mereka curiga sama gue.
Jadi gimana, Sa?
Berarti nggak jadi nih?
Jadi, tapi lo sabar, bisa kan?
Gini deh, Sa, daripada bertele-tele.
Lo juga banyak alasan.
Ini gue samperin ke rumah lo ya.
Lo simak baik-baik tiap katanya.
jangan sampai ada yang kelewat satu
Gue gak boleh terlalu keras sama Ricky.
Kalau sampai ada yang tahu, apalagi Nino.
Kalau Keisha adalah anak biologis Ricky.
Marah besar.
Karena ternyata Keisha yang ditangisi kematiannya.
Ternyata bukan anaknya.
Kenapa malah diem, Sa?
Gak mungkin seorang Elsa.
Itu susah buat keluar dari rumah.
Ini posisinya di rumah gue ada bokap nyokap gue.
Jangan coba-coba untuk menghindar dari gue, Sa.
Gue bakal kejar lo, Sa.
Gue gak akan menghindar ya, Rick.
Sekarang yang terpenting,
Lo keluar dulu.
Tapi di mana mau ketemunya?
Ya terserah mau di mana.
Lo bebas pilih tempatnya mau di mana pun ya.
Nyaman buat lo.
Sekarang bukan masalah tempatnya, Sa.
Tapi kayaknya nggak bisa deh sekarang, Rick.
Di rumah ada bokap nyokap gue, gimana dong?
Gue temuin aja orang tua lo.
Ya udah tunggu.
Nah, gitu dong.
Gak enak tau, Sa, sabar, Sa.
Setelah lo keluar dari penjara.
Lo harus sama gue.
Pak, aku ke toilet dulu sebentar ya.
Kebanyakan minum kamu ya?
Bisa ketemu sama lo. Ngerti gak sih, Rick? Ricky? Udah, Sa. Lo pasti bisa buat temen gue, Sa. Lo tenang aja. Lo kan punya banyak jalan keluar. Bentar, ini gue mikir dulu gimana caranya.
Lo bisa sabar gak sih, Rick? Biar gue mikir dulu. Ricky. Bentar, ini gue mikir dulu gimana caranya. Sabar. Lo bisa sabar gak sih, Rick? Biar gue mikir dulu. Ricky. Ma, kamu habis teleponan.
Mau ketemu sama dia?
Kamu mau cari masalah?
Enggak, Ma. Aku gak ketemu sama dia, Ma.
Tadi mama dengar.
Mama dengar kamu sebut-sebut nama Ricky, Elsa.
Gimana kalau mama misalnya nggak denger?
Terus kamu mau pergi diam-diam ketemu sama dia?
Elsa.
Kamu itu udah tenang.
Kamu udah keluar.
Kamu udah keluar kan?
Nino yang bantuin kamu sampai kamu bisa ada di sini sekarang.
Nino sewa pengacara terbaik buat kamu.
Buat apa sih?
Ya untuk supaya kamu bisa keluar dari penjara lebih cepat.
Suara mama kan?
Kegap juga dia.
Berarti Tante Sarah.
Ngedenger percakapan gue dengan Elsa.
Ya.
Ya, tapi bagus.
Pelan-pelan semuanya bakal kebuka.
Orang tua Elsa juga bakal tahu semuanya.
Gue bakal bikin kejutan ke Elsa.
Alur permainannya seperti apa.
bambir aku jelasinnya
Biar aku jelasin.
Udah jelas semuanya.
Mama harus tahu dan sekarang.
Mama harus bantuin aku, Ma.
Untuk kamu ketemu sama dia.
Untuk nutupin kenyataan ini dari Nino.
Udah gak ada alasan lagi untuk ngelak kan?
Gak bisa bantu.
Dalam hal ini Mama gak bisa bantu kamu.
Untung aja mama gak sebut-sebut nama Ricky.
Kalau sampai papa tahu, papa bisa lebih marah dari mama.
Kenapa, Ma? Kamu sampai nggak mau bantuin Elsa?
Pada diem?
Gimana, kamu udah dapat kabar tentang si montir itu?
Iya, sudah, Pak.
Terus juga kamu udah datang ke kantor polisi lagi kan?
Untuk menunggu si montir itu.
Saya minta maaf kalau saya berubah pikiran dan menyuruh kamu untuk datang lagi ke kantor polisi.
Iya Pak, tidak apa-apa.
Tapi ini saya lihat montirnya sudah selesai berurusan dengan polisi, Pak.
Makanya saya akan terus ikutin dia.
Karena saya tidak mungkin menanyakan sesuatu kepada dia pas banget di
Kantor polisi, Pak.
Kalau kamu udah dapat update langsung kabarin saya ya, yo.
Nanti akan saya update.
Selesai saya bertanya kepada montirnya ya, Pak ya.
Ikuti terus ya motor yang di depan.
Jangan sampai lolos, Pak.
Apa sih? Hah?
hanya aku pada diem
Ya, Mama nggak mau bantuin aku, Pa. Soal? Soal.
Aku sih bisa aja minta sama Nino, tapi.
Ya nggak enak aja lah, Pak, pastinya.
Soalnya kan dia udah bantuin aku bebas dari penjara.
Terus masa aku ngerepotin lagi.
Akhirnya aku minta tolong sama mama untuk bantuin aku, tapi.
Udah, biar papa yang bantu kamu ya.
Kan uang papa, uang mama sama aja.
Nanti papa yang bantuin kamu.
Ya, nggak apa-apa kan Mama?
Aku bukannya nggak mau bantu tadi.
Makasih ya, Pak.
Uangnya kok kalau nggak penting-penting banget.
Ingat ya, kamu kelola uangnya dengan baik.
Kalau dia kontak-kontakan sama Ricky.
Kalau papa tahu, papa juga pasti gak akan setuju.
Memang sebaiknya Elsa berhenti dengan Ricky.
Karena Nino itu udah baik sekali sama Elsa.